Sampai saat ini belum ada titik terang kepastian calon wakil presiden untuk mendampingi Anies Rashid Baswedan dari Koalisi Perubahan.
Dalam rapat kerja nasional Partai Keadilan Sejahtera pada Jumat, Sekretaris Jenderal PKS Abu Bakar Al-Habsyi mengatakan partainya masih menyodorkan nama Ahmad Heryawan yang akrab dipanggil Aher.
Namun PKS akan menyerahkan keputusan kepada Anies untuk memilih pasangannya dalam pemilu mendatang.
Apa tim kecil itu ya. Tetapi kita lihat saja, chemistry ini kadang-kadang berjalan dengan waktu, ketemu titik nanti.
Jadi siapa dan siapanya kita lihat saja. Anda biar paham ya, Pilpres ini setiap hari demi hari bergejolak dan bergelombang.
Tapi saya yakin dan percaya sudah ada pembicaraan yang mengarah kepada satu titik. Pastinya calon wapres itu harus menyumbang elektoral yang paling kuat.